Serangan bom mengguncang Surabaya dan berdasarkan informasi yang kami dapat terjadi 3 ledakan bom yang terjadi pada hari Minggu pagi ini di Surabaya.
Lokasi tersebut meliputi Gereja Santa Maria Tak Bercela Ngagel, Gereja GKI Diponegoro, dan Gereja GPPS Sawahan yang terletak di Jalan Arjuno.
Dan saat ini pihak kepolisian masih terus melakukan proses evakuasi dan juga penyelidikan terkait pelaku dari ledakan tersebut.
Di mana sudah bisa diketahui atau mungkin diduga bahwa ledakan ini adalah bom bunuh diri.
Termasuk yang ada di Jalan Diponegoro. Kemudian berikutnya yang di Ngagel sudah agak clear, sudah agak tinggal olah TKP-nya saja, DVI bermain semuanya untuk bisa segera menyelesaikan olah TKP ini.
Apakah sudah ada ancaman sebelumnya?
Kita tidak pernah ada tanda-tanda ancaman apa pun di Jawa Timur selama ini kita anggap kondusif.
Nah, ini imbas daripada mungkin kejadian yang ada di Jakarta, lah kira-kira gitu.
Terus kemudian memang sudah ada di viral, sudah himbauan daripada.
Pimpinannya untuk berjihad. Bahkan ada beberapa setelah purna kejadian di Brimob itu ada lagi kan beberapa orang yang ditangkap.
Karena memang sengaja mau nyerang ke markas Brimob.
Bahkan pasca kerusuhan itu satu anggota kita juga.
Total korban sudah terdata berapa?
Sementara ini masih terus lakukan olah TKP, baik itu yang di tiga titik ini yang di Ngagel.
Terus kemudian di Diponegoro masih belum clear, di sini juga ada.
Yang di sana yang.
Teridentifikasi baru 3 korban yang meninggal dari pihak pengunjung dari gereja dan anggota.
Terus kemudian satu dari pelakunya yang ledakannya cukup kuat.
MO-nya semua bom bunuh diri.
Ya, ini yang ini bunuh diri juga. Yang ini menggunakan mobil, Pak.
Bukan motor ya?
Bukan, ini mobil, kalau yang di Ngagel motor.
Kita prihatin minta waktu, minta doanya untuk bisa mengungkap kasus ini supaya lebih jelas.
Komandan, untuk hari ini untuk tempat peribadatan gimana?
Apakah tadi saya dengar informasinya apa dipercepat atau yang sore nanti diadakan? Apakah harus? Kita lihat.
Kita mohon kepada para jemaah untuk hati-hati dulu.
Biarkan kita sterilisasi yang di lokasi ini.
Terus kemudian minta waktu juga untuk kita bisa mengelola TKP ini dengan baik.
Ada beberapa titik, dua titik ini yang masih belum.
oke gitu ya
Oke, itu ya.
Terima kasih, Jenderal. Terima kasih, Jenderal.
Terima kasih, Jenderal.
Pak De, terima kasih Pak De. Ya gimana Pak De?
Pertama, tadi pagi kita semuanya tahu bahwa di Polda kita melakukan doa bersama untuk Jawa Timur damai.
Tetapi kita merasa berduka hari ini.
Begitu sangat ekstrimnya kasus limpahan dari Jakarta, dari Mako itu.
Dan satu yang harus kita lakukan.
Kita tidak takut dan kita harus lawan masalah terorisme ini.
Tidak ada pilihan lain selain kita harus lawan dan kita tidak takut dengan ini.
Kita perkuat pengamanan di semua tempat.
Tapi menjadi bagian pengamanan bersama bersama masyarakat.
TNI, Polri adalah inti.
Tetapi masyarakat sendiri, kami akan gerakkan tiga pilar.
Yaitu satu kelurah, Babinsa, Babinkamtibmas.
Dan tokoh masyarakat di tiap kelurahan dan desa seluruh Jawa Timur.
Ini cegah dininya di sana.
Sekali lagi jangan takut semuanya.
Dan ini adalah bagian kita untuk melawan terorisme yang merusak dan menghancurkan kehidupan bernegaraan.